Ini baru cucu Oma. Iyalah. Kok dia jawab-jawab ya? Ngapain lagi kamu datang ke sini?
Sama sekali nggak bisa diajak ngomong baik-baik ya.
Hayu dengerin aku ya.
Aku ke sini gak mau cari masalah sama kamu.
Mas Bram, Mas Bram dengerin aku dulu, Mas.
Aku tahu aku salah, Mas.
Aku nggak mau kehadiran aku di sini.
Membuat hubungan kalian berdua retak.
delapan belas tahun yang lalu
Aku membuat kesalahan.
Aku tidak akan mengulangi kesalahan itu lagi.
Sekarang dalam pikiran aku hanyalah anak aku dan Mas Bram.
Kamu pikir saya percaya sama kamu?
Terserah kalian mau ngapain.
Aku udah gak peduli.
Keputusanku udah bulat.
Aku tetap mau cerai.
Setiap kali melihat perempuan itu.
Hati aku rasanya hancur.
Gak biasanya Ayu bawa mobil seperti itu.
Rem aku kenapa ini?
Kok mobilnya nggak mau berhenti?